Bang Udin mau diwawancarai juga.
Kagak, kalau lo diwawancarain.
Gua mau berdiri di belakang lo.
Biar masuk TV juga.
Tis, di rumah lo ada TV kagak ya?
Nggak ada, Jak. Kan kemarin saya nggak jadi beli.
Warung Salim, kenapa gerobak ditinggalin?
Tadi ada mau beli.
Udah kagak ada, udah pergi.
Hampir saja ketemu anak kecil yang suka bikin orang stroke.
Cekat, cekat, cekakak.
Oh, dia ada.
Gak ada, Be.
Tadi pagi pergi sama Pak Haji Murod.
Gak tahu atuh, gak bilang.
Ji, kenapa ya si Babeh?
Dari kemarin-kemarin kelihatannya murung terus.
Paling juga lagi mikirin naik haji.
Kenapa naik hajinya nggak jadi?
Kan sudah ada duitnya.
Bukan soal duitnya.
Iya, soal apa tuh?
Kayak kagak tahu si Naim aja.
Si Naim lagi nyari bini buat diajak naik haji.
Sama siapa ya?
Emangnya sudah ada calonnya?
Nah, makanya dari kemarin dia begitu terus.
Kalau ntar reporternya datang lagi,
Gue mau minta diwawancara juga ah.
Emang tadi ada wartawan ke sini?
Gue pasti masuk TV.
Gara-gara situ, Det, saya ndak masuk.
Terus sekarang reporternya ke mana?
Tahu, lagi keliling kali.
Eh, Pur, makan pelan-pelan.
Gue mau nyari reporter juga.
Gue pengen masuk TV.
Bang Ojak kok udah pulang?
Tadi di pangkalan diwawancara sama wartawan TV.
Katanya beritanya keluar ntar.
Abang masuk TV.
Kan belum waktunya makan siang.
Bang Ojak mau masuk TV, Mak.
Iya, Mak. Tadi diwawancarain.
Katanya ntar keluar di berita.
Timbang keluar di berita doang.
Paling juga cuma lewat doang begitu.
Bang Ojak masuk TV.
Tati belum pernah ngeliat Bang Ojak masuk TV.
Beritanya masih lama.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Kong? Engkong lu ada? Nggak ada. Mana? Nggak tahu. Tanyain dah mama lu, mana engkong lu?
Lagi di kamar mandi. Tis, penumpang noh. Tis, ada penumpang.
Mana penumpangnya, Jak?
Lu sih tidur.
Kamu dari mana aja, Jak?
Kok baru datang?
Tadi gue balik dulu, mau nonton berita.
Disuruh ngojek lagi sama emak.
Beritanya kan juga masih lama.
Kamu makin lama makin mirip sama emak.
Lo mau ke rumah Ani ya?
Saya mau nyari reporter TV.
Tadi Ojak, Tisna, sama orang yang makan ketoprak, semuanya masuk TV, Bang.
Nggak tahu, Bang.
nggak tahu bang
Gua mau ikut lo nyari reporter.
Udin mau diwawancarai juga.
Kalau lo diwawancarain, gua mau berdiri di belakang lo.
Biar masuk TV juga.
Di rumah lo ada TV kagak ya?
Gak ada, Jak.
Kan kemarin saya nggak jadi beli.
Gue bingung mau nonton berita di mana.
Ya di rumah kamu aja atuh, Jak.
Kan ada TV di rumah kamu mah.
Gua males balik ke rumah, ntar ketemu emak lagi.
Kalau saya sih kurang suka, Pak, main futsal.
Pak, pak, pak.
Kapan-kapan kita tanding lah.
Wah, boleh tuh. Kapan?
Kalau kaki saya udah sembuh total.
Ini kopi aja, Bang Salim.
Dih, ini kolam ada ikannya kagak sih?
Uluh, uluh, kenapa udahan, Ji?
Kan belum dapat atuh.
Ikannya kecil lagi, kecil lagi.
Gak tahu, Bang.
Lo mau bohongin gua ya?
Kalau nggak percaya, Bang Udin telpon aja si Ojak.
Lo tadi diwawancara TV.
Dia barusan ngeliat.
Mobil TV-nya udah pergi.
Lo anterin gua ke rumahnya Ani.
Emang anehnya ada di rumah, Bang.
Kok udah jalan-jalan?
Emangnya udah sembuh?
Bantu Bapak jalan dong.
Em, lu udah kagak males?
Kalau ke masjid gua kagak males, Rod.
Lu berdua dari mana?
Pulang mancing, Beh.
Tadi pagi kan gua ngajak lu, Im.
Emang kalau gue bilang mau mancing, lo mau ikut?
Kalau gue bilang mau mancing, lu mau ikut?
Lu kagak mau gue ikut kan?
Udah tuh udah.
Mancing juga percuma.
Nih, saya aja dapat segini.
Kagak ngajak gua sih lo.
Aduh.
pak suri unter yn
puncapeknya mustang barne sadece omol

Baru aja aku mau nelfon Mas Pur.
Mau minta tolong antar kirim paket.
Banyak banget paket yang belum dikirim.
Bang Udin, aku pergi dulu ya.